Presiden Joko Widodo agar harga komoditas menjelang Ramadan dan Lebaran 2016 diturunkan nampaknya akan jauh dari kenyataan.
Salah satunya terkait harga daging sapi yang menurut Presiden seharusnya turun hingga harga Rp80.000 per kilogram.
Kok bisa instruksi presiden tampaknya masih jauh dari kenyataan?
Karena sayangnya sejumlah kementerian yang seharusnya mewujudkan perintah Presiden belum menemukan formula penurunan harga.
Hingga saat ini persediaan daging sapi lokal belum bisa memenuhi konsumsi dalam negeri dan masih bergantung pada daging sapi.
menjelang harga daging sapi menjelang bulan puasa
Kementerian Pertanian sebenarnya telah mengupayakan pengadaan sapi dari Nusa Tenggara Timur, walau faktanya belum cukup untuk memenuhi konsumsi dalam negeri.
Sementara Menteri Perdagangan juga belum bisa berkomentar banyak tentang instruksi Presiden mengenai stabilisasi harga daging sapi menjelang bulan puasa tahun ini.
Menjelang Ramadan, harga daging sapi di pasar telah mencapai Rp120.000 per kilogram. Minggu kemarin saya belanja masih 115, sekarang udah 120. Ya pengen banget lah murah. Alhamdulillah banget kalau emang benar ada 80.